Ya, sementara maraknya pembangunan infrastruktur dan diterbitkannya sejumlah paket kebijakan ekonomi tampaknya masih belum mampu menekan angka kemiskinan.
Hal ini terbukti dari naiknya jumlah penduduk miskin dalam data terbaru yang dirilis oleh Badan Pusat Statistik.
BPS mencatat jumlah penduduk miskin pada Maret 2017 mencapai angka 27,77 juta orang atau 10,64% dari total populasi.
Jumlah penduduk miskin naik sebanyak 6.900 orang dari kondisi September 2016 yang tercatat sebesar 27,76 juta orang.
Selama periode September 2016 hingga Maret 2017, jumlah penduduk miskin daerah perkotaan naik sebesar 188 ribu orang.
Sementara untuk daerah perdesaan turun sebanyak 181 ribu orang.
Jenis komoditas yang masih menjadi penyumbang terbesar terhadap garis kemiskinan adalah beras, rokok kretek filter,
Dan telur ayam.
Ini adalah jumlah penduduk miskin Indonesia pada Maret 2014 28,28 dan masih turun di September 2014.
Dan Maret 2015 kembali naik menjadi 28.
Pada tahun 2015, akhir 2015 juga sedikit menurun di 28.
Namun juga terus turun di Maret 2016 28,01 juta dan September 2016 terus turun di 27.
Namun yang terjadi di Maret 2017, angka tersebut kembali naik sedikit.